Menjadi penyandang disabilitas bukanlah pilihan Sarah Suryandari sejak dilahirkan 11 tahun lalu.
Bagi Sarah, tidak semua pusat perbelanjaan dan sarana publik di kota Solo bisa ia akses dengan
Mudah. Ya layak, tapi belum akses kalau buat difabel. Oh gitu. Iya. Kan? Di apa namanya? Stasiun. Stasiun. Iya.
Sudah pernah naik kereta api atau ke stasiun belum? Pernah. Apa kesulitannya di situ apa?
Kalau mau naik keretanya gitu kan tinggi, jadi harus digendong dulu baru bisa naik gitu.
Sarah adalah salah satu dari ribuan penyandang disabilitas yang tidak bisa.
Memanfaatkan sarana publik di kota Solo. Padahal untuk bisa menyandang predikat
Kota layak anak, semua sarana publik harus bisa diakses siapa pun, termasuk para penyandang.
Disabilitas. Kota Layak Anak menjamin setiap anak untuk memperoleh semua hak mereka, baik.
Hak kesehatan, pendidikan, perlindungan, dan berpendapat tanpa ada diskriminasi.
Sebenarnya Kota Solo sudah memenuhi hak anak-anak. Namun masih adanya anak.
Tunawisma dan juga anak-anak putus sekolah menjadi kendala tersendiri.
Kalau di Kelurahan Punggawan sendiri, beberapa kayak kader-kader, orang-orang dari kelurahan.
Itu semuanya support sama anak forum anak. Kita mau bikin acara, kita bingung tempat.
Mereka menyediakan. Kadang-kadang pun dana pun juga mereka yang.
Memberikan gitu, memberikan donasi pada kita. Untuk bisa mencapai predikat ini di tahun 2000.
Pemkot Solo mencanangkan program percepatan menuju kota layak anak. Adanya Taman Cerdas di Mojo.
Songo Jebres menjadi salah satu realisasi program tersebut. Berkat adanya Taman Cerdas di Kota Solo,
Beberapa anak mampu menjadi juara di ajang prestasi, baik tingkat kecamatan maupun provinsi. Kartika Bagus.